Siang. Karena tentu Pak, kalau Nasdem kan ulang tahun Golkar hadir, Pak Surya sendiri. Jadi itu.
Biasa saja karena Bang Surya alumni Golkar, Pak Prabowo alumni Golkar. Nah, gitu. Kalau Pak Ganjar sama saya sama-sama.
Penyakitnya sama ini. Penyakit Kemarin itu yang problem utamanya sebenarnya yang overlap data. Data tanah. Kalau mereka yang diukur dengan GPS sudah terukur 100%. Maka saya
Ya, komunikasi politik kita jalan terus untuk semua urusan ya, untuk semua urusan dalam arti.
Semua ingin menjajaki, semua ingin berkomunikasi, dan tentu saja ruang komunikasi itu kita buka.
Karena kebetulan saya dengan Pak Airlangga kan teman lama sejak dari dulu, sama-sama dari UGM.
Ya, di Kagama sering berkumpul sama Cak Imin, Pak Mahfud, Mas Anies. Ini teman-teman yang dari
UGM semua, jadi kami berkomunikasi dengan mereka. Ya selalu saja bertanya kira-kira masing-masing.
Partai seperti apa, dan kami persilahkan karena ketua partai bisa ngomong dengan ketua partai.
Ngomong dengan saya sebagai calon juga oke gitu ya. Dan kita bicara agenda-agenda ke depan.
Meskipun tentu dalam kepentingan praksis pastilah negosiasi-negosiasi akan dilakukan.
Dari PDI Perjuangan, Mas Hasto, Mbak Puan juga melakukan itu. Jadi biasa.